Luka lama itu belum pulih benar dari hati keluarga Vina.
Air mata sang ibunda kembali tumpah saat harus mengingat kembali peristiwa tragis yang dialami sang putri.
Hal serupa juga dirasakan ayah dari Muhammad Rizky Rudiana yang juga jadi korban atas kekejaman geng motor.
Bahkan ayah Eki yang merupakan anggota polisi juga tak tinggal diam untuk mengungkap kasus pembunuhan sang putra.
Bagi keluarga, waktu 8 tahun itu belum cukup untuk menutup luka atas kepergian Vina dan Eki.
Apalagi, tiga pelaku pembunuhan masih menghirup udara bebas.
Saya mohon kepada seluruh warga negara Indonesia agar jangan membuat kami lebih sakit.
Eki adalah anak kandung kami.
Yang mana menjadi korban daripada kelompok-kelompok yang kejam.
Saya terus berupaya dan bekerja sama dengan Reskrim.
Selama 8 tahun saya berupaya untuk sabar.
Dan saya mohon agar seluruh Indonesia bisa mendoakan anak saya.
Supaya tenang dan juga bisa mendoakan supaya pelakunya bisa segera terungkap.
Sementara kuasa hukum terpidana kasus pembunuhan Vina dan Muhammad Rizky atau Eki menyebut banyak kejanggalan dalam kasus ini.
Kejanggalan terjadi sejak awal penanganan, penetapan tersangka, persidangan, hingga kasus ini diambil alih oleh Polda Jawa Barat.
Menurut kuasa hukum, salah satu kejanggalan yang mencolok adalah pada fakta hasil visum di Rumah Sakit Gunung Jati.
Sementara itu, Kompolnas mendorong Polda Jawa Barat untuk segera menangkap 3 orang yang telah ditetapkan sebagai buron sejak 8 tahun lalu dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki. Kompolnas juga
Sampaikan oleh kuasa hukum terpidana Ibu Titin tadi kan meyakini itu kecelakaan. Tapi kan ini proses penyidikannya, pemberkasannya di jaksa penuntut umum itu sudah P21, sehingga jaksa
Jadi kita lebih punya alasan untuk mengatakan nol peristiwa itu terkait dengan kejahatan seksual itu.
Seandainya memang terjadi, saya prihatin dan saya berharap pelaku kalau memang ada dihukum seberat-beratnya karena sudah melakukan kejahatan secara seksual.
Namun apa boleh buat? Faktanya proses hukum tidak mengangkat masalah ini sama sekali. Itu satu.
Isu yang kedua, tentang pembunuhannya.
Tadi kalau saya simak apa yang dikatakan oleh penasihat hukum.
Saya malah bertanya lagi, pembunuhannya di mana?
Saya khawatir bahwa proses hukum, terutama di tingkat kepolisian,
Terhadap kasus ini sangat atau terlalu mengandalkan pada pengakuan atau keterangan.
Dalam sekian banyak kasus, saya acapkali mengkritisi proses penegakan hukum.
Yang terlalu mengandalkan pengakuan, keterangan, kesaksian, atau apa pun sebutannya itu.
Kenapa? Karena pengakuan, keterangan, kesaksian, dan seterusnya.
Sangat mengandalkan daya ingat manusia.
Daya ingat manusia itu rentan mengalami fragmentasi.
Artinya terpecah di sana, terpecah di sini sampai kemudian hilang sama sekali.
Dan juga rentan mengalami distorsi, belok kanan, belok kiri.
Baik berdasarkan keinginan yang bersangkutan dengan kesadarannya.
Dia mengubah-ubah keterangannya, atau karena manipulasi atau rekayasa dari luar.
Baik itu berupa intimidasi, iming-iming, atau lainnya.
Anda melihat ada faktor eksternal itu?
Dari apa yang disampaikan oleh Bu Titin tadi, indikasi itu ada.
Contoh, bagaimana kemudian ada orang yang ditangkap tanpa melewati prosedur.
Itu saja sudah memunculkan efek intimidatif terhadap orang yang ditangkap tersebut.
Efek intimidatif sudah barang tentu.
Secara manusiawi orang yang diamankan oleh otoritas penegakan hukum.
Pasti ingin sesegera mungkin keluar dari situasi itu.
Ingatannya bisa akan terfragmentasi.
Baik dari diri dia sendiri maupun dari efek luar.
Demikian pula terkait dengan perbedaan antara hasil Visum.
Otopsi atau visum dan isi tuntutan. Jaksa.
Walaupun Pak Yusuf selaku komisioner Kompolnas berulang kali.
Saya simak tadi mengatakan penyidikan sudah selesai.
Entah itu Propam Mabes Polri.
Usut kembali ke titik hulu tentang proses penyelidikan dan penyidikannya.
Jadi betapapun ini sudah dinyatakan P21 oleh kejaksaan.
Tapi inilah kesempatan untuk melakukan pengusutan kembali sejak awal.
Kan udah 8 tahun gitu, maksudnya sudah banyak.
Ada PK, ada peninjauan kembali.
Kebesaran hati dari semua pihak untuk mengakui seandainya ada hal yang harus dikoreksi.
Alias sebuah proses penegakan hukum yang sesat.
Yang akan bisa menyapu bersih seluruh otoritas penegakan hukum.
Mulai dari kepolisian, kejaksaan, sampai Mahkamah Agung.
Saya berharap tidak se ekstrim itu.
Tetapi dengan menyimak apa yang dikemukakan oleh penasihat hukum.
Dan ini sudah memunculkan tudingan-tudingan ke sana kemari.
Maka sudah barang tentu seluruh otoritas penegakan hukum harus mau membuka kembali apa yang sudah mereka kerjakan.
Untuk kepentingan keadilan itu kembali.
Mau tidak mau, karena memang sudah terlalu banyak. Sudah menjadi perhatian publik.
Karena kalau tidak, sekali lagi akan terkesan sebagai miscarriage of justice.
Pada setiap tahap pidananya.
Anda melihat ada apa ya? Ya tadi Anda sebutkan itu.
Termasuk juga ada kesan menutupi kalau misalkan tadi Anda mengatakan kasus pemerkosaan itu tidak kembali menjadi.
Tapi kenapa kemudian berbanding terbalik dengan proses persidangan yang dilakukan secara tertutup?
Hari ini kita berterima kasih sudah ada representasi negara yaitu Kompolnas yang berbicara tentang kasus ini.
Karena tadi saya gunakan kosakata miscarriage of justice, bukan police misconduct.
Tapi karena saya berbicara tentang miscarriage of justice, berarti seluruh mata rantai penegakan hukum.
Maka sudah barang tentu Kompas TV perlu menghadirkan.
Representasi dari kejaksaan atau komisi kejaksaan.
Dan representasi dari Mahkamah Agung atau Komisi Yudisial untuk juga memberikan tanggapan mereka.
Terhadap kasus yang sudah berkobar-kobar sedemikian rupa.
Dan tampaknya memunculkan tanda tanya atau bahkan tanda silang di sana sini.
Sudah, seluruh otoritas penegakan hukum dalam sistem peradilan pidana kita harus ikut cawe-cawe dalam kasus ini.
Termasuk juga seharusnya Komisi Kejaksaan juga memberikan keterangan soal kasus ini.
Tadi saya katakan begitu kan, seluruh baik itu komisioner, Komisi Kepolisian Nasional, Komisi Kejaksaan, Komisi Yudisial.
Perlu disimak apa tanggapan mereka tentang pemberitaan atau bahkan kesan miscarriage of justice sedemikian rupa.
Kompolnas bagaimana melihat kalau misalkan dikatakan disebutkan oleh Bung Reza mengatakan ada miscarriage of justice di situ?
Kompolnas kan sebagai pengawas ya, jadi dalam pantauan dan penilaian kita.
Kita belum arah ke sana. Ini yang pasti kami kembali kepada.
Posisi kasusnya ini dulu, apa namanya, kita tetap harus berpedoman kepada putusan pengadilan yang telah berkekuatan tetap itu dulu.
Kecuali ada upaya hukum lain yang bisa mengoreksi putusan itu.

Misalnya kasus sudah di SP3 bisa dibuka kembali apabila novum.
Tapi ini sekali lagi prosesnya sudah di pengadilan.
Terlepas dari ada SOP yang tidak sesuai, biar kita nanti kan sudah mintakan klarifikasi ini.
Karena kan pada waktu itu dalam proses berjalannya ada pengaduan ke Propam.
Bagaimana tindak lanjut pengaduan di Propam itu.
Nanti kita lihat kalau memang sudah ada hasil tindak lanjut Propam itu.
Hasil pemeriksaan Propam itu ada terkait dengan materi penyidikan yang berjalan atau tidak.
Kalau tidak terkait ya berarti pembuktian di dalam proses penyidikannya ya berjalan biasa-biasa saja.
Sekali lagi kan ini kan kasus pidana. Di dalam pidana itu kan kebenaran material yang akan dicari. Nah.
Proses itu tidak hanya selesai pada penyidikan. Apabila ada penyidikan yang belum lengkap.
Unsur-unsurnya belum jelas untuk menentukan bahwa ini unsurnya bisa dibuktikan atau tidak.
Ada koordinasi saat berkas itu dilimpahkan ke jaksa penuntut.
Boleh bertanya ke Pak Yusuf. Pak Yusuf, sepanjang yang Kompolnas ketahui, apakah laporan ke Propam itu sudah diproses? Ya.
Itulah yang kami kan sebagai pengawas tentu ada prosedurnya. Itu sudah kita mintakan klarifikasi.
Sementara ini itu kita masih menunggu.
Belum, belum. Kita masih menunggu secara resmi. Secara resmi.
Sementara ini yang bisa kita kumpulkan kan data yang berkembang baik dari.
Seandainya Pak, seandainya ternyata Propam sudah bekerja atau akan bekerja.
Dan hasil kerja mereka menyimpulkan tidak ada yang keliru pada aspek penyidikan Dan penyelidikan apa posisi Kompolnas? Dan penyelidikan.
Ya, terkait dengan pengaduan ke Propam itu kan pasti dua. Apakah itu indisiplin?

Sepanjang itu tidak terkait dengan materi penyidikan, katakanlah ada dugaan bersalah, tidak disiplin, melanggar kode etik.
Tapi bagaimana pembuktian pidananya, apakah dipengaruhi itu tidak, belum tentu. Belum tentu.
Proses itu bisa berjalan. Bisa saja diganti penyidiknya, lanjutkan ke penyidik yang baru. Ini yang kita lihat nanti.
Bisa saja seperti itu. Kalau memang ada penyidik yang di awal itu tidak sesuai dengan prosedur diganti, itu dugaan kita.
Kan dia penyidikannya tidak terhenti, itu kan bisa terjadi.
Inilah yang kita akan dapatkan klarifikasinya seperti apa pada waktu itu tindak lanjut terkait dengan pengaduan di Propam Polda.
Tapi seluruh penyidik yang menangani kasus ini sudah dimintai keterangan oleh Propam?
Itu yang kita akan mintakan dulu klarifikasinya.
Karena memang sudah 8 tahun begitu ya, Bung Reza. Seperti apa ya mengurai benang yang sudah kusut, apalagi memang sudah apa?
Makanya menurut kami ini kasus belum selesai karena masih ada 3 tersangka yang buron.
Ini dulu dituntaskan, ditangkap, bisa jadi ada novum yang tidak terkait dengan pembunuhan berencana.
Misal, bagaimana terkait dengan dugaan pemerkosaan, ruda paksa itu seperti apa?
Kan kita tidak tahu apakah pelaku yang tiga ini yang pelakunya.
Maka ini harus segera ditangkap agar tuntas dan seolah-olah tidak ada yang ditutupi, itu bisa clear itu kalau menurut kami.
Menyimak tadi yang dikatakan penasihat hukum, mereka kan beranggapan bahwa 8 orang yang sudah berstatus sebagai terpidana ini adalah salah tangkap. Gitu kan.
Ada indikasi sudah terjadi perlakuan yang abusive juga terhadap sekian banyak orang yang diperiksa di kepolisian.
Tadi Ibu Titin katakan ada foto yang tersebar bagaimana tersangka babak belur, lebam-lebam parah sedemikian rupa.
Itu sekali lagi mengindikasikan ada perlakuan abusive terhadap mereka. Apa yang ingin saya katakan?
Apabila memang pihak kepolisian ingin mencari 3 atau 4 orang yang berstatus sebagai DPO itu silakan.
Tetapi jangan sampai kemudian karena desakan sedemikian dahsyat, maka seolah-olah haruslah dicari bagaimana caranya agar ditemukan 3 atau 4 orang, betapapun dengan cara-cara yang tidak profesional.
Karena kalau itu berulang, maka saya khawatir akan ada 3 sampai 4 orang berikutnya yang dikhawatirkan juga akan mendapat perlakuan yang
Kalau itu terjadi, maka semakin jauh kita dari
Tidak usah bicara justice atau keadilan. Bicara tentang kepastian pun sekarang kita serba mengambang. Jadi.
Apalagi kalau kemudian kita bicara tentang kepastian, keadilan, dan bagaimana kemudian proses hukum bisa berlangsung secara sederhana, ini sudah menunjukkan tidak sederhana.
Akibat titik hulu yang menurut saya tidak sempurna, proses penegakan hukum yang semestinya berlangsung secara cepat, murah, dan sederhana, jauh panggang dari api.
Apa ya, membenahi ini semua mulai dari kepolisian, kemudian kejaksaan, mungkin.
Membahas soal bagaimana kasus Vina.

Beberapa pelaku yang sudah memang divonis oleh pengadilan menjadi terpidana.
Tapi kemudian Polda Jawa Barat kemudian merilis ada beberapa orang lagi pelaku lainnya.
Yang masuk dalam daftar pencarian orang atau DPO.
Saya masih membahasnya bersama dengan Bung Reza.
Kemudian juga ada dari Kompolnas Pak Yusuf.
Bung Reza, ini kan kalau tadi Anda melihat ini ada miscarriage of justice.
Dan mungkin nggak ini dilakukan adanya pembenahan dibuka kembali dari awal, dari hulunya.
Termasuk juga tidak hanya dari penyidik kepolisian, tapi juga dari peradilannya, proses peradilannya.
Tadi saya katakan di segmen sebelumnya bahwa saya mengkritisi proses penegakan hukum.
Yang terlalu mengandalkan pengakuan atau kesaksian.
Karena psikologinya otak manusia itu rentan.
Ada Polsek Talun yang disampaikan oleh penasihat.
Hukum mengatakan ini kecelakaan tunggal.
Hasil otopsi pun mengarah pada luka-luka akibat kecelakaan tunggal.
Posisi antara Polsek Talun dan otopsi sebangun ya.
Di hilir ada tuntutan yang mengatakan bahwa korban, maaf, luka akibat benda tajam.
Berasal dari Polresta Cirebon.
Berarti ada dua kubu ini seolah-olah.
Polsek Talun dan Rumah Sakit Gunung Jati menyimpulkan sebagai kecelakaan.
Sementara jaksa dan Polresta Cirebon menyimpulkannya sebagai pidana.
Hasil kerja Polres dihadap-hadapkan dengan hasil kerja Polsek dan otopsinya.
Polresta yang semestinya bisa jawab itu.
Kenapa berubah menjadi sebuah perkara pidana?
Karena kalau tidak bisa dipertanggungjawabkan proses perubahan menjadi pidana ini.
Anggapan bahwa terjadi kriminalisasi masuk akal.
Dan kalau sudah kriminalisasi, ujung pertanyaan ada dua.
Perpindahan yang tidak terukur semacam ini disebabkan masalah kompetensi.
Atau disebabkan oleh masalah integritas.
Kalau ternyata disimpulkan, oh ini akar masalahnya ada pada kompetensi penyidik.
Pengetahuan mereka, keterampilan kerja mereka tidak memadai.
Ya sudah, kirim mereka ke sekolah.
Supaya mereka pertajam pengetahuan dan keterampilan kerja mereka.
Tapi kalau problemnya pada integritas.
Maka menurut saya mekanisme sanksi yang harus ditegakkan.
Iya, karena sudah membuat 8 orang terkesan.
Sudah menjadi bahan bulan-bulanan seperti kata penasihat hukum tadi.
Sehingga mungkin mereka mengeluarkan pengakuan-pengakuan yang tidak benar.
Integritas bagi saya masalah yang lebih serius.
Karena itu saya berharap kasus ini dibuka kembali.
Tidak hanya terkait dengan kerja penyelidikan dan penyidikannya.
Tapi juga terkait dengan mengukur seberapa jauh kesanggupan penyidik.
Polresta Cirebon pada saat itu.
Untuk melakukan pengusutan kasus ini.
Dengan cara-cara yang betul-betul profesional dan berintegritas.
Itu yang kemudian menjadi apa ya? Bisa.
Dikatakan desakan ya atau apa ya?
Karena juga yang kita juga harus perhatikan adalah bagaimana keluarga korban.
Yang tentu saja pastinya menunggu jawaban gitu.
Keadilan yang memang sampai saat ini belum terjawab sepenuhnya begitu ya.
Walaupun tidak menjadi persoalan hukum.
Tetapi kan ada sekian banyak orang yang kadung di publik dianggap sebagai pelaku ruda paksa.
Dari mana kata perkosaan itu muncul awalnya?
Bu Titin masih mendengar suara Adisti di studio?
Jadi saya lari keluar karena Saka lagi ada di luar.
Saya ngejar Saka karena ternyata dia keluar rumah saya.
Setelah kasus ini kemudian kembali mencuat, tentu publik juga apa ya?
Terpidana yang sudah bebas ya?
Saka keluar, ternyata udah dirubungin ini.
Saka bisa mendengar Adisti di studio, Saka?
Tentang peristiwa 8 tahun yang lalu pada saat
Melakukan penangkapan atau seperti apa?
Lagi berada di rumah baru bangun tidur.
Motornya mau dikasihin ke paman saya.
Tiba-tiba langsung ditangkap tanpa penjelasan apa pun.
Kemudian
Apa yang ditanyakan kepada polisi?
Tapi apa yang ditanyakan oleh polisi?
Bahasanya sebenarnya kamu semua terlihat.
Keluarga Sudirman dan keluarga Saka semuanya tidur di rumah saya, Mbak.
Peristiwanya kalau saya boleh uraikan begini, Pak.
Sedang didatangi teman-teman dari media pagi-pagi.
Tiba-tiba orang tua Sudirman dan adiknya datang. Nah, saya kan kaget, saya juga. Nah, ternyata mereka nyari saya.
Dari semalam. Oke. Terus disampaikanlah, Bapak kenapa ke sini? Disampaikan alasannya. Saya nggak mau saya.
Yang ngomong itu semua media tahu semua apa yang disampaikan oleh keluarga Sudirman. Nah, akhirnya.
Karena begitu saya jemput, Mbak, tapi dijemput juga ternyata di sana udah banyak orang di rumah.
Depan keluarga Sudirman. Oke. Saya jemput semua. Malamnya pamannya Saka yang nelfon. Ya sudah.
Anterin aja deh ke rumah, karena saya juga kan nggak bisa mengcover semuanya. Jadi sekarang semuanya ada.
Di rumah saya. Tapi apa yang terjadi saya nggak mau ngomong, Mbak, karena saya juga nggak dengar langsung dari.
Orang yang mengkomunikasikan. Oke. Saya hanya dengar dari para keluarga dan itu kan saya khawatirnya salah.
Penafsiran atau mereka sendiri yang memiliki kekhawatiran gitu. Oke, baik. Silahkan. Jadi terkait
Dalam sebuah gelar perkara yang sering kita pantau di dalam penanganan kasus yang dikeluhkan.
Masyarakat itu. Tentu dalam gelar perkara itu pasti akan mengarahkan kamu sebagai penyidik tidak hanya.
Berdasarkan pengakuan. Karena kan di KUHP sendiri, di KUHP sendiri kan keterangan tersangka itu kan.
Paling terakhir. Jadi tidak bertakwan itu. Itu pembuktiannya tentu itu tidak seperti itu.
Di dalam pembuktian kasus. Dari keterangan Saka tadi, apa yang Anda Nah, kalau itu.
Tentu memang sepatutnya dilaporkan. Tapi kan sebagaimana informasi yang kita sudah terima.
Dari Ibu Titin juga pernah diadukan ke Propam. Nah, itu nanti kita akan lihat penanganan.
Tindak lanjut pengaduan ini ada atau tidak. Dugaan saya sementara, kalaupun ada.
Pelanggaran disiplin atau pelanggaran kode etik terhadap personil, katakanlah yang melakukan.
Penangkapan atau penyidik yang melakukan sidik tidak sesuai dengan SOP dan prosedur, ya itu bisa.
Diberi sanksi, apakah diganti, kan bisa tetap berlanjut. Pidananya tidak selesai gara-gara ada proses di.
Propam, dia tetap berlanjut. Nah, itu kan terbukti. Nah, yang kedua, terkait dengan berkas perkara itu sendiri.
Tidak hanya ketika sudah masuk ke pengadilan, bukan hanya berdasarkan hasil penyidikan Polri semata, tapi
Kerja bersama bersama jaksa penuntut umum. Pasti ketika berkas itu dilimpahkan untuk menuju P21 itu ada petunjuk-petunjuk.
Harus dilengkapin. Jaksa penuntut itu tidak dengan mudah, oh sudah kami terima, oke, saya nyatakan tidak.
Itu impossible. Oke, Bung Reza, dari ini baru pertama, mungkin baru keterangan Saka ya, Ya, karena
Karena Di Kompas TV saat ini dihadirkan seorang mantan terpidana yang dulu diproses. Di televisi ini? Sudah bebas, sudah bebas. Ya, mantan.
Terpidana kan, yang dulu diproses sebagai tersangka bahkan terdakwa anak-anak, maka menurut saya bukan hanya tiga komisi yang
Harus hadir dalam situasi ini. Tadi saya sebut tiga komisi itu adalah
Dan Komisi Yudisial. Tapi sekarang saya berharap.
Pandangan Pak Yusuf, Kompolnas.
Saya justru menganggap itu isu sekunder.
Untuk kembali membuka berkas hasil kerja mereka.
Berfokus titik awalnya harus pada.
Maka praktis seolah-olah tidak ada langkah.
Untuk mengecek ulang eksaminasi terhadap.
Padahal hasil kerja itulah yang sudah.
Lebih-lebih tidak melakukan perkosaan.
Posisi keadilan bagi dua orang korban.
PR berat pastinya bagi polisi.
Begitu ya, baik dari keluarga korban.
Bu Titin akan mengajukan PK?
Novum saya sebetulnya kan kehadiran.
Dede dan Aep, bagaimana dia sangat rinci.
Persidangan. Tetapi kalau itu pun sulit.
Disampaikan oleh Pak Reza. Kembali ke titik nol.
Baik Bu Titin, kita akan tunggu bagaimana nanti.
Bung Reza, Pak Warsim.
Telah bergabung bersama kami di.